Pasukan Wing 3 Paskas TNI Angkatan Udara dan Batalion Komando 469 Pancawara.
Melakukan terjun penyegaran di Lanut Suwondo, Medan, Sumatera Utara, Kamis pagi.
Aksi terjun statik dan free fall prajurit Baret Jingga ini mewarnai langit Kota Medan.
Penerjunan personel Wing 3 Paskas TNI AU dan Batalion Komando 469 Paskas.
Dimulai dengan terjun statik.

Sekali terbang, pesawat Hercules C-130 menurunkan 80 penerjun baret jingga.
Dibagi dalam dua kali penerjunan.
Terjun statik dilakukan dari ketinggian 1.500 meter atau 500 meter dari permukaan tanah.
Sedangkan penerjunan free fall dilakukan lebih tinggi lagi.
Penerjun free fall diterjunkan dalam dua sorti hingga mewarnai langit kota Medan.
Aksi akrobatik ini berhasil memukau warga.
Dan keluarga besar Paskas yang menyaksikan latihan.
Penerjunan pun sukses dengan tidak adanya seorang pun personil yang terluka.
Maupun pendukung angkutan udara yang mengalami gangguan atau zero accident.
Kegiatan latihan ini merupakan program kerja dari Korpaskhas.
Yang dijabarkan oleh Wing 3 Paskas sebagai satuan pelaksana di bawahnya.
Bahwa pelaksanaan kegiatan ini adalah terjun penyegaran.
Jadi memang setahun sekali kita melaksanakan terjun penyegaran.
Yang diikuti oleh seluruh satuan Paskas yang ada di Indonesia.
Aksi terjun prajurit Paskas mendapat sambutan hangat warga dan pelajar yang menonton.
Selain menambah ilmu pengetahuan, latihan terjun juga diharapkan dapat menjadi semangat.
Dan inspirasi bagi pelajar untuk mencintai TNI.
Mau lihat terjun payung.
Setelah lihat gimana?
Ingin jadi seperti mereka.
Karena bisa terbang kayak apa-apa juga.
Ya, kami mau mengenalkan kepada anak-anak TK transportasi angkatan udara.
Dengan penerjunan dan tentara-tentaranya.
Latihan terjun penyegaran ini akan dilakukan dengan latihan wing dan latihan pusat.
Sehingga prajurit Paskas selalu siap menjalankan tugas negara.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.